Video pengunjung yang berjejalan di wahana ombak The Jungle Kota Bogor, Jawa Barat.
Di libur akhir pekan kemarin menjadi perbincangan di media sosial.
Lantaran berlangsung di tengah gencarnya pembatasan PPKM dan penyekatan ganjil genap.
Selain berjubel, warga nampak berdesakan menikmati wahana air di lokasi.
Hingga Senin siang, puluhan pengunjung terpantau masih antri berwisata.
Meski tidak seramai kemarin, namun pengunjung yang berkerumun.
Membuat petugas kewalahan memberi himbauan protokol kesehatan.
Pihak pengelola menyatakan mereka telah menerapkan protokol kesehatan.
Termasuk membatasi pengunjung tiap wahana.
Sebenarnya kalau normal, oh, kolom ombak ya, kolom ombak itu kapasitasnya itu 120 ban. Jadi kami sudah terapkan 60 ban sebenarnya. 60 ban ya, udah sesuai dengan protokol kesehatan ya. Pak, kalau dari video yang beredar itu berarti lebih ya Pak dari Enggak sih sebenarnya itu.
Akibat beredarnya video kerumunan pengunjung di wahana air.
Satgas COVID langsung memanggil pengelola waterpark ke kantor balai kota.
Dari hasil pemeriksaan,
mereka terbuka dengan pengunjung yang berada di bawah

Selain dikenai sanksi denda sebesar 10 juta rupiah,
Operasional waterpark juga diganjar penutupan selama 3 hari.
Saya menanyakan langsung apakah video itu benar.
Disampaikan bahwa benar.
Mengapa itu terjadi?
Karena pengaturan sistem bagi pengunjung di kolam arus kolam ombak itu.
Hanya satu kali selama 10 menit.
Sehingga terjadi penumpukan.
Ada pelanggaran protokol kesehatan.
Banyaknya pelanggaran protokol kesehatan di Kota Bogor ini.
Membuat Pemkot akan melakukan evaluasi lemahnya penguasaan internal.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.